Ya, banyak publik yang bertanya-tanya bagaimana kemudian wajah politik Jakarta setelah tidak lagi menjadi ibu kota.
Apakah secara politik dan juga hukum kemudian kita bisa menganggap bahwa keistimewaan Jakarta sebagai ibu kota akan luntur?
Nah, ini akan kita diskusikan bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir malam hari ini.
Tadi kita bicara soal anggota DPRD yang baru.
Satu di antaranya wajah baru ada Mas Antoni Winza, anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi PSI ya Mas Antoni ya.
Oke, terima kasih. Selamat malam, Mas Antoni.
Terima kasih sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini dan ada Bang Adi Prayitno, analis politik dari UIN Jakarta.
Bang Adi, selamat malam.
Ya, sejauh ini baik-baik.
Sejauh ini baik-baik saja, oke.
Hari ini ibu kota pindah ini masih menjadi top of mind perbincangan publik ya, setelah kemudian Pak Jokowi mengumumkan pindah ke Kalimantan Timur.
Banyak yang kemudian bertanya tanya dampaknya apa, dampak ekonomi dan lain sebagainya, termasuk juga dampak politik.
Mungkin kita tanyakan dulu ke Mas Antoni sebagai anggota DPRD yang baru, wajah baru.
Anda menjadi anggota DPRD hari ini dan bersamaan dengan perbincangan publik yang cukup intens mengenai pindahnya ibu kota ke Kalimantan Timur begitu.
Apakah kemudian Anda menilai bahwa memang ibu kota hari ini sudah betul-betul layak untuk Jakarta layak untuk kemudian ditinggal sebagai posisinya sebagai ibu kota atau bagaimana, Mas?
Pertama, sebelum menjawab itu saya mau terangkan dulu ada tiga implikasinya dulu nih.
Sampai Jakarta dirubah.
Yang pertama itu skala internasional, impact skala nasional yang kedua.
Yang ketiga level di Jakarta provinsi.
Kenapa? Yang pertama, kalau di level internasional kita lihat di Undang-Undang Nomor 29 tahun 2007.
Itu di pasal 5 menyatakan bahwa ibu kota negara itu sebagai tempat kedudukan perwakilan negara asing.
Nah, sekarang impact internasional kalau misalnya kita pindah ibu kota berarti banyak perwakilan negara asing, kedutaan-kedutaan besar yang harus.
Pindah juga.
Ke perdagangannya nanti segala macam.
Nah, sekarang kita bicara di level tataran nasional.
Kalau di level tatanan nasional kita lihat di pasal 2 Undang-Undang Dasar dan pasal 23 itu MPR dan BPK itu harusnya ada di ibu kota negara.
Nah, MPR ini kan isinya kan DPR dan DPD.
Tapi kalau MPR-nya dong yang dipindah, DPR dan DPD-nya tidak dipindah, maksudnya gimana nih?
Apakah gedungnya DPR masih di situ, tapi rapat-rapat MPR pindah naik pesawat ke sana.
Itu impact nasional juga masih ada.
Yang ketiga yang menarik ini efek level provinsi di DKI Jakarta.
Kita kalau lihat DKI Jakarta itu kan daerah khusus ibu kota.
kita bisa lihat di undang undang dua puluh sembilan dua ribu
Pasal 19 contohnya itu wali kota itu diangkat oleh gubernur.
Nggak ikut pilkada di DKI Jakarta.
Itu nanti ada impact politiknya lagi, pemilunya bagaimana.
Yang kedua, DPRD DKI itu hanya di level provinsi.
Sedangkan cuma ada dewan kota namanya.
Nanti ini apakah akan berubah menjadi apa namanya DPRD tingkat 2?
Impact politik menarik, nanti saya akan tanyakan juga ke Bang Adi soal itu.
Tapi kalau menurut pandangan Anda, apakah memang sudah saatnya Jakarta ini dilepas?
Ditinggal sebagai sebuah ibu kota negara?
Ini banyak pandangan yang bisa banyak dimensinya nih.
Saya tergantung saya mau pakai dimensi hukum, politik atau tata kota.
Tapi kalau yang saya dengar-dengar dari orang-orang tata kota nih, kan.
Saya tidak ahli di sana, saya cuma dengar.
Itu memang ada banyak permasalahan di Jakarta yang sulit.
Yang pertama adalah kalau mengubah tata kota itu kita harus pembebasan tanah.
Nah, kalau implikasi hukumnya pembebasan tanah memang di Jakarta sangat sulit.
Banyak tanah yang tidak tercatat.
Lalu pembebasannya bagaimana caranya?
Banyak akhirnya Pemprov kalau mau bebasin tanah.
Akhirnya kayak bingung gitu.
Kita bebasin, tapi benar-benar.
Dia bukan pemiliknya karena nggak tercatat.
Akhirnya begitu dibebasin, salah bebasin, digugat di PT UN, nggak selesai.
Tergantung dari dimensi mana kita kemudian melihat layak atau tidaknya begitu ya ibu kota Jakarta dipindah, ibu kota pindah ke Kalimantan.
Nanti saya akan tanyakan ke Bang Adi Praitno soal implikasi secara politik.
Tadi juga sudah disinggung sedikit oleh Mas Antoni soal bagaimana nanti pemilihan wali kota.
Nah, ini kan kemudian akan berubah atau seperti apa?
Dan apakah kemudian sebenarnya gini, Bang Adi.
Dengan kemudian Jakarta tidak lagi menjadi ibu kota.
Apakah Jakarta akan hilang?
Quote unquote keseksiannya secara politik begitu, secara politik nasional.
Nanti kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Ya, Anda kembali di layar demokrasi. Tadi sudah disinggung juga oleh Mas Antoni, Bang Adi Prayitno.
Soal kemudian implikasi implikasi ketika Jakarta tidak lagi menjadi sebuah ibu kota.
Tapi secara politik, Bang Adi Praitno,
Apakah kemudian akan hilang daya tarik Jakarta ketika tidak lagi menjadi sebuah ibu kota?
Secara simbolik tentu akan berpengaruh, tapi tidak terlampau signifikan.
Karena kendali dan kontrol politik itu akan tetap berada di Jakarta.
Misalnya ketua ketua umum partai itu ada di Jakarta semuanya.
Kantor kantor DPP semua partai politik itu semua ada di Jakarta.
Itu artinya sekalipun ibu kota pindah ke Kalimantan.
Saya kira semua epicentrum pergerakan politik akan dikendalikan di Jakarta.
Ini yang saya kira bahwa kehilangan ibu kota di Jakarta itu perkara biasa biasa saja.
Karena banyak magnet yang kemudian timbul dan lahir dari Jakarta ini.
Satu, selain memang titik politik dikendalikan dari Jakarta.
Yang kedua, magnet secara ekonomi akan tumbuh di sini.
Dan pada saat yang bersamaan sektor politik kita cukup dan sangat ditentukan sejauh mana distribusi logistik itu yang kemudian jumlah.
Tapi kan semua kepala.
Presiden, MPR, semua pusat pemerintahan kan akan pindah ke Kalimantan.
Itu mengurangi tidak kemudian dampak dampak bagi Jakarta secara politiknya?
Saya kira tidak akan.
Tetap Jakarta akan menjadi satu satunya tempat yang tetap menjadi idola banyak politisi.
Karena semua hal Kendalanya.
kedalinya masih di sini
Kendalinya di sini.
Saya tidak memperkirakan bahwa dalam jangka waktu tertentu ketua ketua umum partai itu akan pindah stay di sana.
Saya juga tidak pernah membayangkan dan nggak mungkin terjadi sepertinya.
Kantor kantor DPP seperti PSI akan pindah ke Kalimantan.
Saya sih melihatnya Jakarta ini merupakan epicentrum yang bisa menjangkau berbagai lapisan.
Karena apa? Semua infrastruktur ini justru tumbuh dan mantapnya di Jakarta.
Mau ke mana pun fasilitasnya lebih memudahkan dan lebih visible itu ada di Jakarta.
Ini yang saya kira bahwa perpindahan ibu kota harus dimaknai biasa biasa saja.
Karena dalam banyak negara gitu ya, perpindahan ibu kota ini kan hanya sebatas upaya untuk.
Tidak mengcampur adukkan antara pusat bisnis dan pusat pemerintahan.
Seperti di Sydney misalnya, ada Canberra, ada Sydney, ada Melbourne, di Australia maksud saya.
Nah, ini ada pusat bisnis dan pemerintahan yang berbeda.
Jadi pusat politik tetap akan ada di Jakarta begitu ya?
Bukan pusat politiknya, tapi semua hal yang berkaitan itu akan dikendalikan dari Jakarta.
Tapi tentu kan ini masih proses yang akan masih bergulir ya, Bang Adi Prayitno.
Bahwa kemudian nanti status daerah istimewa itu kan akan dicabut. Tentu ada implikasinya dong.
Betul, akan begitu banyak ada undang undang yang harus direvisi.
Undang undang misalnya daerah khusus Jakarta ini sudah tidak lagi.
Bahwa wali kota misalnya yang selama ini ditunjuk di Jakarta itu harus dipilih.
Apakah juga di Kaltim akan berlaku yang sama seperti Jakarta?
Ini begitu banyak kerumitan-kerumitan yang sebenarnya sejauh ini belum terungkap, Reinhardt.
Yang jelas bahwa wacana pindah ibu kota sebagai upaya untuk melakukan pemerataan pembangunan kita dukung.
Tapi bahwa ini butuh kajian yang mendalam.
Tidak buru buru itu menjadi catatan penting.
Naskah akademik tentang pindah ibu kota ini nggak ada yang tahu.
Satu, DPR nggak ada yang dapat.
Pertanyaan kita, siapa pertama kali pihak yang mendapatkan naskah akademik tentang pemindahan ibu kota?
Kajian kajiannya soal potensi potensinya tiba tiba ini bocor ke mana mana, viral di mana mana.
Pada saat yang bersamaan DPR sebagai mitra pemerintah ini tidak pernah diajak bicara, itu satu.
Yang kedua, hal hal ke depan tentu saja.
Berkaitan dengan regulasi pindah ibu kota menjadi penting.
Kenapa menjadi penting?
Harus ada jaminan undang undang yang memastikan bahwa setelah 2024, setelah Jokowi tidak jadi presiden.
Bahwa pemindah di ibu kota ini tetap sustain.
Jangan sampai ganti presiden, ganti rezim, tiba tiba kebijakan ini kemudian dirubah.
Kemudian dievaluasi, kan mubazir.
Itulah artinya kepastian hukum tentang pindah ibu kota menjadi suatu hal yang penting.
Sehingga tidak ada upaya untuk tidak melanjutkan pemindahan ibu kota ini.
Kan politik kita adalah penuh dengan dendam politik.
Suka meniadakan prestasi prestasi pemimpin yang sebelumnya.
Ini kan mengerikan politik kita.
Sebab itulah mumpung ada waktu sekitar 5 tahun, bikin undang-undang yang menjadi gembok.
Supaya perpindahan ibu kota itu tidak sangat terkait dengan siapa yang jadi presiden.
Dan sangat tidak terkait dengan siapa yang jadi rezim saat.
mas santri kalau dari dpr nya bagaimana kemudian melihat pindahnya jakarta kembali ke jokowi
Kemudian tidak lagi akan menjadi sebuah ibu kota.
Apakah memang sudah saatnya begitu?
Atau Anda melihat bahwa sebetulnya Jakarta masih oke sih untuk menjadi sebuah ibu kota negara?
Saya tidak bisa berbicara mewakili DPRD tentunya.
Ini tentu kapasitas saya sebagai pribadi ya.
Saya melihatnya, saya menghargai Pak Presiden kita.
Pastinya saya yakin udah dipikirkan matang-matang.
Karena bagaimanapun juga ada banyak negara yang telah berhasil.
Memisahkan pusat pemerintahan dan pusat bisnis.
Kalau saya bisa lihat, saya kebetulan studi waktu itu dibiayai oleh negara juga di Washington DC.
Itu pusat pemerintahan.
Tapi pusat perdagangannya itu di New York.
Dan saya ngelihat itu justru semakin baik hal seperti itu terjadi dan udah sukses.
Itu tidak serta merta kita jadi harus nggak percaya bahwa nanti Jakarta kehilangan bisnisnya.
Enggak, Jakarta akan jadi pusat bisnis saya rasa.
Infrastrukturnya sudah terbangun.
Tapi ketika ini digabung menjadi infrastruktur bisnis dan infrastruktur kepemerintahan.
Nanti demo-demonya, demonstrasi-demonstrasi, ribut di Jakarta, bisnis, buruh, apa segala macam.
Dan lain-lain lah.
Akan mengganggu ke pemerintahan maksudnya.
Untuk memperlancar pemerintahan tentunya akan lebih baik kalau dipisah.
Toh untuk pembangunan aja pembebasan tanah sangat sulit.
Kita mau bangun pembangunan infrastruktur, pembebasan tanah.
Kalau kita nggak punya tanah, gimana kita bisa bangun gitu.
Jadi ini saya rasa keputusannya pasti sudah dipikir matang matang oleh Pak Presiden dan juga timnya.
Mas Antoni, usai jeda kita akan coba bahas soal menurut Anda apa yang kemudian perlu diperjuangkan oleh eksekutif dari DKI Jakarta.
Dalam hal ini mungkin gubernur begitu dan juga timnya.
Untuk kemudian agar tidak kehilangan beberapa kespesialan ibu kota Jakarta maksud saya.
setelah kemudian tidak lagi menjadi ibu kota
Misalnya tadi soal wali kota yang dipilih dan lain sebagainya.
Nah, itu bagaimana?
Apakah itu perlu atau menurut Anda tidak perlu?
kita bahas usah jeda
Kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda kembali di layar demokrasi.
Saya lanjutkan lagi ke Mas Antoni.
Menurut Anda apa kemudian yang perlu paling tidak diperjuangkan oleh gubernur saat ini?
Atau ke depan ya.
Gubernur DKI Jakarta ke depan.
Ketika nanti ibu kota tidak lagi dimiliki oleh Jakarta.
Adakah hal-hal yang sepatutnya tetap dipertahankan?
Atau justru ya tidak apa-apa.
Sebetulnya ya kita ikuti aja.
Tinggal mengikuti saja apa yang kemudian akan terjadi.
Pertama, sebelum kita bisa bicara apa yang kira-kira eksekutif bisa perjuangkan.
Tentunya kita harus tahu juga bahwa ini sebenarnya kapasitasnya presiden dan DPR.
Untuk menentukan perubahan undang-undang.
Kekhususan ibu kota DKI Jakarta.
Tapi kalau kita mau cari-cari poin-poin apa yang kira-kira masih bisa dipertahankan.
Yang pertama, harmonisasi hukum itu menurut saya penting.
Nah, ini maksudnya apa?
Kalau menurut saya, kalau ketika ada DPRD tingkat 1 dan tingkat 2.
Kita buat seperti itu.
Maka konsekuensinya kan ada perda tingkat kota dan juga perda tingkat provinsi.
Ini kalau tidak harmonis, kita mau nguji ke mana repot.
Nah, jadi mendingan menurut saya itu lebih baik kalau.
Dibiarkan status seperti ini saja dulu.
Sehingga kita bisa kita lihat ke depannya.
Menurut saya ini sudah cukup efisien kalau di Jakarta dengan posisi seperti ini.
Jadi saya meyakini kalau ada yang harus dipertahankan yaitu statusnya DPRD provinsi.
Itu udah cukup.
Soal pemilihan wali kota menurut Anda tetap seperti yang hari ini atau kemudian dipilih langsung?
Saya pikir dengan pemilihan seperti ini.
Berarti kan gubernur yang di ya, pemilihannya itu kita sentral ke gubernur.
Gubernur yang memilih bawahannya.
Itu akan meminimalisir gesekan di internal gubernur sendiri.
Karena wali kota wali kota ada pilihan pilihan gubernur sendiri.
Sebenarnya meskipun harus pertimbangan DPRD tentunya.
Dan itu kalau kita mau ngomongin ibaratnya ini suatu kendaraan.
Kalau mesinnya itu selaras semua maka akan lebih kencang.
Jadi menurut saya itu bisa dipertahankan.
Satu lagi ini juga cukup menarik, Mas Antoni.
Ketika kemudian hari ini juga ramai beberapa kota penyangga di ibu kota.
Mulai tertarik untuk masuk ke ibu kota.
Ada Depok katakanlah, ada kemudian wilayah-wilayah yang lain.
Sampai ada juga muncul ide ada Provinsi Bogoraya.
Apa pandangan Anda soal itu?
Apakah kemudian dengan status ibu kota nanti akan dicopot di ibu kota di Jakarta?
Apakah kemudian kota kota lain ini punya peluang untuk masuk ke dalam satu wilayah administrasi di Jakarta?
Peluang itu ada.
Cuman memang itu masalah implikasi politik sama hukumnya agak berbeda.
Kalau masalah hukumnya tentunya nanti akan bingung pemilunya bagaimana.
Siapa yang pilih wali kota di sebelah sebelah kita atau gubernur di sebelah sebelah kita gitu loh.
Itu apakah bakal ada bentrokan implikasi hukum?
Dan itu secara politik juga nanti pemilunya bagaimana ini akan banyak benturan.
Jadi harmonisasi hukum ini perlu kita pikirkan matang-matang tentunya.
Jadi nggak semudah itu kita main gabungin aja gitu.
Bang Adi bagaimana? Itu kan juga ramai sebetulnya.
Ketika bersamaan ini, ketika ramai pindah ibu kota, ramai juga kemudian kota-kota lain mau masuk juga ke ibu kota.
Apakah memang ini punya implikasi politiknya sampai ke arah situ ya atau gimana?
Ya, kalau bicara tentang possibilitiesnya mungkin.
Tapi kan kita harus tahu pindahnya ibu kota dari Jakarta ke Kaltim sebagai upaya untuk mengurai keruwetan-keruwetan yang ada.
Jangan menambah keruwetan lagi.
Ini jangan nambah keruwetan. Ibu kota.
Masih dalam polemik, masih dalam konteks penajaman yang semakin mantap.
Ini Bekasi sama Bogor kemudian tiba tiba ingin merapat.
Ini tidak menyelesaikan persoalan. Itu satu.
Yang kedua, menurut saya ini tidak ada relevansinya untuk dibahas apakah Bekasi dan Bogor ini menjadi penting kepada Jakarta.
Tapi yang jelas untuk Jawa Barat ini butuh pemekaran.
Karena Bekasi Depok itu secara geografis lebih dekat ke Jakarta.
Artinya 2 jam ke Jakarta lewat darat itu sampai.
Tapi dari Bekasi ke Bogor ke Bandung itu butuh waktu 6 sampai 7 jam.
Tapi yang paling penting sih sebenarnya menurut saya adalah bahwa ketika ibu kota ini pindah dari Jakarta ke Kaltim.
Satu, Jakarta sebagai provinsi akan menjadi provinsi yang biasa-biasa saja.
Turun sedikit kastanya.
Kalau sama ini dia istimewa karena ada kehususan sebagai ibu kota.
Turun kasta, maka semua struktur dan komponen politik yang ada di dalamnya juga sepertinya harus turun kasta.
Ketika wali kota ditunjuk oleh gubernur, mestinya ke depan.
Karena Jakarta.
Sama dengan provinsi-provinsi yang lain, wali kotanya juga harus melalui proses pilkada.
Ini yang saya kira akan begitu banyak kerumitan undang-undang yang harus bongkar pasang sebagai upaya untuk menganyam kemungkinan-kemungkinan apa yang akan terjadi dan terbaik untuk Jakarta.
Apakah kemudian hanya memang sekedar kehilangan status sebagai daerah ibu kota saja, Bang Adi?
Implikasi kepada ibu kota setelah tidak lagi menjadi kepada Jakarta setelah tidak lagi menjadi.
Kedua, yang kedua.
Secara simbolik memang seakan akan kiblat politik pindah ke Kaltim.
Tapi kita juga harus ingat bahwa apa yang terjadi di Kaltim kemungkinan besar juga akan dikendalikan di Jakarta.
Seperti yang saya bahas di awal.
Karena semua titik sentrum pengendali politik itu ada di Jakarta.
Ketua umum tinggal di Jakarta, media mainstream tinggal di Jakarta, kantor-kantor DPP partai juga ada di Jakarta.
Sebab itulah meski secara simbolik pemerintah itu pindah di Kaltim, tapi pada saat yang bersamaan arah dan masa depan politiknya juga akan selalu ditentukan dari Jakarta.
Ini yang saya kira ke depan, sekalipun pusat pemerintahan dan bisnis dipisahkan, Jakarta akan tetap menjadi ibu kota yang selalu memunculkan daya dan magnet.
Begitu banyak orang akan datang ke sini.
Daya dan magnet termasuk untuk posisi kursi gubernur, apakah masih seseksi hari ini ketika tidak lagi menjadi sebuah ibu kota?
Karena kita lihat belakangan ini kan politik nasional munculnya presiden dari gubernur DKI Jakarta.
muncul tokoh tokoh itu dari jakarta itu bagaimana pak adi
ya saya kira jakarta tetap akan menjadi provinsi gubernur yang diberikan
Jakarta tetap akan menjadi provinsi gubernur yang

Sebagai batu bata lompatan untuk menuju pilpres.
Karena semua infrastruktur politik masih ada di Jakarta.
Saya nggak tahu persis kalau 20 30 tahun yang akan datang infrastruktur politik ekonomi juga terbangun di Kaltim.
Mungkin secara perlahan.
Tapi untuk jangka pendek, jangka menengah, saya kira itu agak sulit untuk diwujudkan.
Jadi ini yang saya kira, sekalipun ibu kota pindah ke Kaltim, Jakarta, Pak Anies, dan antum Mas Bro gitu ya.
Jangan berkecil hati.
Artinya pindah ibu kota ini bukan soal memindah kos kosan.
Tapi ini memindah soal bagaimana mental model budaya harus hijrah dari Jakarta ke Kaltim.
Bukan persoalan biasa.
Jangan sampai seperti di Australia.
Pindah ibu kota ke Canberra tapi sepi kayak kuburan gitu loh Pak.
Ini yang saya kira menjadi tantangan ke depan.
Bahwa niat baik pemerintah ingin mengurangi.
harus dibarengi dengan kemudian kajian dan juga peraturan peraturan yang jelas
harus dibarengi dengan kemudian kajian dan juga peraturan peraturan yang jelas

Jangan sampai kita justru membazir memindahkan ibu kota ini, tapi feedback dan hasilnya tidak terlampau dirasakan.
Tapi secara politik titik kendalinya masih ada di ibu kota.
Oke, terima kasih banyak Bang Adi. Apa mau tambahin lagi?
CNN dan teman-teman juga pindah ke sana.
Agak beda ceritanya.
Kita lihat seperti apa kemudian nanti perkembangan ini ke depan.
Terima kasih banyak Bang Adi Prayitno sudah hadir.
Terima kasih banyak Mas Antoni sudah hadir di CNN Indonesia malam hari ini.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi kemudian ini bagaimana pemerintah menjawab berbagai keraguan dan kritik publik soal pemindahan ibu kota.
Kita hadirkan wawancara Kepala Bappenas usai jeda berikut.